Peraturan baru yang mengharuskan wisatawan yang akan mengunjungi Bali.
Membawa surat negatif swab PCR membawa keresahan tersendiri.
Bagi sebagian calon wisatawan.
Selfie salah satunya.
Wisatawan asal Kalimantan ini harus berpikir ulang.
Terkait rencananya untuk berlibur di Bali.
Pasca penetapan peraturan wajib membawa hasil swab PCR negatif,
Dirinya harus menyiapkan budget hingga lebih dari 11 juta rupiah.
Untuk kebutuhan 7 orang dalam rombongannya.
Jika tidak, uang untuk pemesanan tiket pesawat.
Biaya sewa hotel atau villa maupun transportasi selama di Bali akan hangus.
Peraturan yang baru diresmikan pun turut disesali calon wisatawan lainnya.
Pasalnya, biaya swab PCR dianggap cukup memberatkan.
Dan menambah budget yang mesti dikeluarkan pada liburan kali ini.
Kami sudah booking tiket jauh-jauh hari dan hotel. Dan kebetulan ada beberapa perubahan aturan kebijakan dari pemerintah harus PCR, ya kami ikutin. Jadinya.
Lebih besar, ada tambahan.
Mereka berharap agar pemerintah saat membuat dan menerbitkan aturan tidak mendadak.
Sehingga bisa mempersiapkan diri dari jauh-jauh hari.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.